Warga Jakarta sejak pagi hari sudah berada di kawasan Medan Merdeka Utara.
Mereka memanfaatkan peralatan militer TNI yang dipamerkan untuk berfoto.
Selain itu, mereka juga bisa berinteraksi langsung dengan prajurit TNI.
Total ada sekitar 70 peralatan militer yang dipamerkan dalam kegiatan upacara kali ini.
Salah satunya Abdul Wahab, ia sengaja mengajak anaknya yang masih balita untuk berwisata.
Betul, saya ingin melihat alutsista dari TNI kita yang mungkin sudah lama tidak diekspos di media gitu ya.
Jadi sekarang saya sudah lihat sendiri dengan mata kepala saya, ternyata memang mantap.
Sejumlah warga lainnya juga mengaku sengaja datang karena ingin melihat persenjataan milik TNI.
Awal mulanya sih diajak sama teman ya, jadi tertarik juga sih kan karena ada acara ulang tahun kan.
Jadi ikut aja sini.
Ya, terus ditambah katanya banyak orang yang datang, terus katanya dapat bansos juga kan, kayak gitu.
Kenapa Najwa pengen ke sini sendiri?
Mau lihat TNI.
Oke, memang Najwa suka ya dengan TNI?
Selain berpameran, ulang tahun TNI kali ini juga dimeriahkan atraksi udara.
Yang pertama adalah terbang lintas 8 buah pesawat tempur F-16.
Lalu ada pula atraksi pengibaran bendera raksasa oleh helikopter gabungan TNI.
Berpawai di hadapan Presiden Jokowi, Panglima TNI dan Kepala Staf.
Selanjutnya, perlengkapan militer TNI ini akan dipamerkan di
Tingginya antusiasme warga untuk menyaksikan langsung upacara peringatan Hari TNI di Istana Merdeka ini bisa jadi merupakan bukti bahwa TNI semakin dicintai oleh rakyat.
Ini bukan hanya sebuah berkah, tapi juga sebuah tanggung jawab agar ke depannya TNI bisa semakin profesional, semakin dicintai, sesuai dengan jargon ulang tahun TNI kali ini, yaitu TNI adalah kita.
Iwan Hermawan, Dwi Ari, Jakarta.